Terduga pelaku penembakan yang menewaskan seorang juru parkir di area parkir tempat hiburan malam.
Di Banyumas, Jawa Tengah, dibekuk petugas Polresta Jawa Tengah.
Dengan peralatan lengkap, Satuan Reserse Kriminal Polresta Banyumas, Jawa Tengah.
Mendobrak kamar terduga pelaku penembakan juru parkir.
Yang terjadi di tempat hiburan malam di Kompleks Hotel Braga Sokaraja, Banyumas, Jawa Tengah.
Upaya penangkapan ini melibatkan tim gabungan Satuan Reserse Kriminal Polresta Banyumas,
Bersama dengan tim dari Brimob Polda Jawa Tengah.
Pasalnya terduga pelaku diduga ini masih memiliki senjata api.
Dari penggeledahan di kamar pelaku, polisi menyita dua pistol rakitan.
Satu buah airsoft gun jenis pistol dan sebuah airsoft gun jenis laras panjang.
Dan lebih dari 50 butir amunisi aktif.
Tersangka juga adalah seorang residivis yang pernah mendekam di penjara karena kasus perampokan.
Selain pelaku penembakan, dua orang lainnya turut ditangkap petugas.
Karena diduga sebagai pemasok senjata api.
Modusnya pelaku menggunakan senpi rakitan jenis revolver.
Dengan menembakkan ke arah korban dua kali.
Jadi senjatanya itu rakitan tapi proyektilnya asli.
Pelaku emosi karena tidak terima petugas parkir karena diminta untuk menunggu.
Dia tidak bisa mengundurkan identitas, bayar kurang, emosi nembak.
Satu pucuk senpi jenis revolver rakitan yang berisi 5 butir peluru 9 mm.